Kita ke informasi pertama.
Kekerasan perempuan dan perkawinan anak dengan usia dini di Indonesia jumlahnya terus meningkat setiap tahunnya.
Pemerintah menaikkan batas usia perkawinan perempuan dari 16 tahun menjadi 19 tahun.
Dan kebijakan ini pun disambut baik oleh beberapa organisasi di Indonesia.
Organisasi masyarakat sipil di 5 provinsi Indonesia bersama Oxfam di Indonesia menggalang kampanye hentikan kekerasan terhadap perempuan dan perkawinan anak.
Salah satu kampanye ini diadakan di ruang publik terpadu Rumah Anak di Cipinang Besar Utara, Jakarta Timur pada Minggu siang.
Maria Lauranti selaku Direktur Oxfam di Indonesia menegaskan gerakan ini bertujuan agar masyarakat dan juga anak yang masih belum cukup usia sadar akan hak-hak asasi anak, pendidikan, dan memutuskan untuk menikah sesuai dengan usia yang cukup mantap.